Partai Keadilan Sejahtera PKS resmi mengajukan daftar bakal calon anggota Dewan Perwakilan Rakyat ke KPU RI.
Senin pagi 8 Mei 2022.
Presiden PKS Ahmad Syaikhu, Bendahara Umum Mahfudz Abdurrahman, Sekjen Habib Abu Bakar Al-Habsyi,
Dan jajaran kader PKS tiba di kantor KPU RI Jakarta Pusat pukul 9.57 pagi.
Dan langsung menuju aula tempat pendaftaran di lantai 2 gedung KPU.
Pengurus dan kader PKS disambut oleh jajaran komisioner KPU dan Bawaslu.
PKS mengajukan 580 daftar nama bacalek yang terdiri dari berbagai kalangan.
Mulai dari purnawirawan, milenial, dan perempuan.
Seperti artis dan komedian Narji Cagur, serta inovator kesehatan Dr. Gamal Albinsaid.
Tadi paparan secara umum kita mengakomodir milenial.
Dan itu bukan di nomor-nomor yang buncit ya.
Tapi kita menempatkan pada nomor-nomor yang bagus walaupun itu masih milenial.
Demikian juga dengan perempuan.
Sehingga mudah-mudahan dengan konfigurasi seperti itu.
Nanti keterwakilan kita di DPR RI juga akan sangat beragam.
Di mana ada keterwakilan dari milenial, ada keterwakilan dari perempuan.
Dan juga dari berbagai elemen-elemen anak bangsa ini.
Selain di Jakarta, pengurus PKS Kota Makassar juga mendaftarkan 50 bakal calon legislatif.
ke KPU Kota Makassar, Senin pagi.
Namun, saat diverifikasi di Sistem Informasi Pencalonan atau Silon,
Dokumen para calon belumlah lengkap.
Sehingga KPU Makassar menolaknya.
Ternyata memang iselonnya belum lengkap.
Karena ketentuan memang dalam regulasi persyaratan dokumen ya semua calon.
Termasuk juga dokumen-dokumen yang di.
Bahwa selain diunggah di Silon.
Dan juga kemudian ada dokumen yang kemudian diunduh ya.
Lalu di print, dokumen fisiknya dibawa ke KPU Kota Makassar.
Itu ternyata tidak lengkap.
Sehingga kami kembalikan untuk dilengkapi.
Karena tahapan pengajuan ini memang dari tanggal 1 sampai tanggal 14.
Atas penolakan tersebut, PKS berjanji akan melengkapi dokumen para calegnya.
Sebelum batas akhir pendaftaran pada 14 Mei pukul 23 waktu Indonesia Tengah nanti.
Tim Liputan CNN Indonesia.